Cynthia Rompas masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, Presiden Joko Widodo memanggil Wakil Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia PSI,
Jokowi menunjuk Grace untuk jadi staf sus presiden.
Grace menyebut dalam pertemuan itu Presiden Joko Widodo memberikan tugas kepadanya di pemerintahan.
Grace tidak menjelaskan secara rinci apa tugas yang diberikan Jokowi kepadanya.
Sementara pihak istana mengatakan Grace mendapatkan penugasan sebagai staf khusus presiden.
Nanti deh kalau udah bisa di share. Saya izin dulu.
Tapi ketemunya berdua aja Mbak tadi atau ada teman-teman PSI lain atau dengan siapa gitu?
Enggak, tadi saya ada Pak Presiden, juga ada Pak Menko.